PT Bio Farma memastikan vaksin palsu yang sempat beredar di sejumlah daerah bahkan belasan tahun bukan vaksin buatannya.
Terkait kasus vaksin palsu, PT Bio Farma telah bekerja sama dengan Badan Reserse Kriminal Mabes Polri.
Kementerian Kesehatan dan Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan BBPOM.
PT Bio Farma memastikan vaksin yang diproduksinya tidak dipalsukan.
Vaksin produksi Bio Farma harganya terjangkau.
Sementara vaksin yang dipalsukan termasuk kategori premium yang harganya cukup tinggi.
Sejumlah vaksin yang dipalsukan adalah vaksin cacar air atau varicella dan influenza yang tidak diproduksi oleh PT Bio Farma.
Vaksin-vaksin itu selama ini diimpor dari luar negeri.
Bio Farma telah melakukan koordinasi dengan Bareskrim, Kementerian Kesehatan, Badan POM, dan distributor resmi vaksin Bio Farma.
Berdasarkan pengamatan fisik, kemasan dan hasil uji laboratorium, vaksin Bio Farma yang diduga palsu adalah asli, tidak dipalsukan.
Vaksin produksi Bio Farma yang digunakan oleh pemerintah untuk program imunisasi nasional adalah vaksin Pentabio.
Untuk menjamin keamanan.
Khasiat dan mutu vaksin.
Seluruh vaksin produksi Bio Farma dilakukan pengujian untuk mendapatkan rilis dari Badan POM.
Dan sesuai dengan standar Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
PT Bio Farma memastikan secara kasat mata produk vaksin palsu mudah dibedakan.
Ciri-ciri fisik vaksin palsu adalah memiliki bentuk kemasan yang kasar.
Nomor batch yang kurang jelas.
Dan tutup file.
Atau tabung yang berbeda warna dengan produk asli.
Selain itu, produk vaksin palsu juga memiliki masa kadaluarsa yang panjang, yakni 4 tahun.
Padahal vaksin asli masa kadaluarsanya tak lebih dari 2 tahun.
Ya, pencegahan dalam artian begini.
Kalau beli, belilah ke distributor yang resmi.
Jadi kalau ada yang nanti umpamanya ada fasilitas kesehatan, rumah sakit,
Nawarin vaksin ya lewat jalur yang katakanlah diskonnya banyak segala macam.
Jadi yang paling pas itu melalui pencegahan.
Jangan sampai beli dari yang nggak resmi. 16.
Orang telah ditahan dalam kasus pembuatan dan peredaran vaksin palsu.
Mereka terdiri dari produsen, distributor, dan pencetak logo vaksin.
Harga vaksin yang diproduksi.
Antara 200 hingga 400 ribu rupiah.
Lebih murah daripada vaksin asli yang harganya Rp900.000.
Freddy Bangun, Bandung.